Badan Pusat Statistik mencatat pada April 2023 terjadi inflasi dengan angka 4,33%.
Inflasi tertinggi terjadi di Kota Baru, Kalimantan Selatan 6,75%.
Kota Baru mengalami inflasi 6,75% dengan indeks harga konsumen 100.
Sementara itu inflasi terendah terjadi di Pangkal Pinang, Kepulauan Bangka Belitung yang mencapai 2,78%.
Dengan indeks harga konsumen 100.
Inflasi pada Ramadan dan Lebaran 2023 relatif lebih rendah dibanding pada 2000. Baru lihat.
Hal ini dipengaruhi oleh pasokan komoditas hortikultura yang relatif terjaga karena ditopang aktivitas panen sepanjang Maret hingga April.
Selain itu, inflasi beberapa komoditas pangan relatif lebih rendah dibanding momen Lebaran pada tahun-tahun sebelumnya.